Tidak ada yang berbeda dari penampilan Imron Soleh.
Namun, coba lihat saat ia tersenyum.
Tidak asing bukan?
Ya, belakangan Imron viral karena warganet menyebutnya mirip Presiden Joko Widodo.
Kemiripan tersebut terlihat mulai dari alis, bentuk mata dan hidung, serta garis pipinya.
Awalnya, warganet dikagetkan dengan foto di akun Facebook Imron Gondrong.
Yang mirip dengan orang nomor satu di negeri ini.
Dalam foto tersebut, terlihat sosok mirip Jokowi berambut gondrong dan hanya memakai kaos dalam warna putih.
Saat ditemui di rumahnya di Banyuwangi, Jawa Timur.
Pria yang sehari-hari bekerja sebagai petani buah naga ini mengaku tidak menyangka jika fotonya viral karena mirip Jokowi.
Dirinya menyadari sosoknya jadi perbincangan.
Saat pulang dari Nusa Tenggara Barat pada 25 Desember lalu.
Padahal, Imron diketahui memperbarui foto profil akunnya pada 22 Januari 2019.
Hal senada diungkapkan sang istri Yayu Sri Rahayu.
Menurut Yayu, suaminya sama sekali tidak
Mirip dengan Presiden Joko Widodo.
Setelah viral, warga yang penasaran mulai berdatangan ke rumah Imron hanya untuk memastikan kemiripannya.
Beberapa warga bahkan mengajak Imron berfoto bersama.
Kini Imron Soleh banyak menerima telepon dari nomor tak dikenal.
Yang sekedar bertanya tempat tinggalnya.
Akun Facebooknya juga ramai menerima pesan singkat. Cofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.